Terima kasih Anda masih bersama Alfian dan juga saya Hanum di Good Morning.
Nah, berbicara mengenai demam Piala Dunia bukan hanya dirasakan oleh penggemar sepak bola saja.
Tapi ini di Badung, Bali ada salah satu TPS yang didesain layaknya tempat penyelenggaraan Piala Dunia.
Ya, karena hari ini adalah memilih gubernur dan wakil gubernur Bali ya.
Tak hanya itu, di Jawa Timur juga nih, salah satunya di Situbondo.
Untuk menarik minat warga, salah satu TPS ini menyiapkan berbagai hiburan hingga akhirnya ada juga door prize untuk para pemilih.
Siapa yang nggak tertarik tuh buat datang ya?
Banyak cara dilakukan oleh kelompok penyelenggara pemungutan suara atau KPPS agar warga tertarik untuk datang dan memberikan hak suaranya dalam pemilihan kepala daerah tahun ini.
Seperti di TPS 01 Kota Situbondo, Jawa Timur.
Petugas KPPS telah menyiapkan berbagai door prize.
Bagi pemilih yang datang.
Petugas KPPS juga akan memberikan hiburan berupa musik lokal dan atraksi Chan Macan.
Warga akan disambut oleh petugas yang telah menggunakan pakaian adat Madura.
Cara ini dilakukan untuk meningkatkan jumlah pemilih.
Apalagi, pemerintah daerah dan kepolisian akan memberikan penghargaan bagi 5 TPS terbaik yang partisipasi pemilihnya tinggi.
Doorprize itu jadi yang datang langsung dapat hadiah.
Tidak diundi, tapi yang datang harus dapat hadiah.
Tahun lalu berapa persen, Pak?
Tahun lalu 85.
TPS dengan dekorasi unik juga ada di Badung, Bali.
Balai Banjar Ubung di Desa Adat Sempidi lebih berwarna dengan hiasan sejumlah bendera negara peserta Piala Dunia.
Bukan hanya itu, pernik Piala Dunia lain juga tampak menghiasi sisi-sisi Balai Banjar.
Balai Banjar ini merupakan TPS 05 yang.
Dikemas seperti stadion penyelenggara Piala Dunia di Rusia.
Diharapkan, suasana Piala Dunia ini mampu memberikan suasana berbeda.
Yang lebih santai dan sportif layaknya pertandingan sepak bola.
Serta mampu menghilangkan kesan ngeri atau tegang antara sesama pendukung.
Menarik para pemilih untuk datang.
Mereka bukan hanya sekedar memilih ya, juga berdiskusi tentang tim jagoan mereka.
Jadi lebih seru.
Suasananya biar kita bikin pemilu itu jangan ngeri ya.
Meski menghabiskan dana cukup besar dan melebihi anggaran dari KPU.
Pihak panitia atau KPPS mengaku senang bisa memberikan hal positif ini kepada para pemilih.